Ya, aparat Satuan Kriminal Khusus Polres Metro Jakarta Barat menggerebek gudang penyimpanan makanan anak kadaluarsa di Tambora, Jakarta Barat.
Selain mengamankan ribuan produk makanan kadaluarsa, polisi juga membawa kepala gudang untuk diminta keterangan.
Penggerebekan dilakukan di kawasan pergudangan di Jembatan Besi, Tambora, Jakarta Barat, Senin siang.
Saat digerebek, polisi menemukan sejumlah karyawan yang tengah mengganti kemasan label produk makanan kadaluarsa dengan kemasan yang baru.
Kasus ini berhasil terungkap setelah dilakukan penyelidikan sejak bulan Desember yang lalu.
Dalam penggerebekan kali ini, satu orang yang merupakan kepala gudang dibawa polisi untuk dimintai keterangan.
Di mana polisi masih melakukan penyelidikan terkait temuan makanan kadaluarsa ini.
Masyarakat diminta untuk berhati-hati saat memilih makanan khususnya untuk anak-anak.
Penyelidikan dan dari hasil penyelidikan kami berhasil mengamankan satu gudang.
Dan mengamankan.
Orang untuk dilakukan pemeriksaan terkait dengan barang-barang daluarsa.
Kemudian labelnya diganti menjadi tidak layak, tidak menjadi tidak daluarsa atau menjadi layak konsumsi.